Tapi ada satu tempat yang ternyata berbeda dari yang lain, yaitu tempat yang berdekatan langsung dengan pembuatan telur gobal gabul.
Cobalah cicipi salah satu kuliner andalan kota Bandung yang satu ini, Sate Jando.